Aceng mah sibuknya ngerayu yang mau ngebesuk. Wah, lagi pada belanja nih bapak-bapak. Iya, buat masak, Bu. Iya,
Jangan lupa, Pak, masak sayuran buat Deborah.
Kang Sobri, Pak Ustadznya ada?
Tunggu sebentar, ini juga penting.
Kalau si Suama pasti sudah banyak yang besuk.
Kamu tunggu di dalam.
Jadi mau tanya apa saja boleh.
Begini boleh, begitu boleh.
Cucu teh ngerasa hidup cucu makin susah.
Jualan gak laku.
Cucu teh salah apa tuh Pak Ustadz?
Cucu sudah berusaha.
Cucu teh udah berdoa.
Tapi teh kayaknya malah makin susah.
Kenapa jualan kamu teh tidak laku?
Karena sudah banyak minimarket.
Harganya lebih murah.
Dan lebih bersih.
Karena mungkin Allah ingin kamu mengambil jalan yang lain.
Maksudnya Pak Ustadz?
Kenapa sebuah jalan ditutup?
Mungkin di depannya itu jalannya rusak.
Ditutup supaya pengguna jalan menggunakan jalan yang lain.
Kamu teh sudah berusaha.
Tapi tidak ada hasilnya.
Doanya sih tidak salah.
Yang salah apanya?
Ketika Allah menutup pintumu.
Dia sedang membuka.

Cucu.
Cucu bingung, Pak Ustadz.
Cari usaha yang lain.
Iya, Pak Ustadz.
Mams, nanti di bukunya boleh ditulisin namanya aku nggak?
Ya boleh atuh, Tut.
Terus nanti bakalan dijual di toko, Mams?
Itu mah cuma buat buku panduan di kantor PJTKI.
Mau jenguk Mas Suha, Ce.
Oh, kalau gitu sekalian aja yuk bareng.
Temennya. Berarti aku nggak usah ikutan ya, Mams.
Supaya aku bisa belajar ngaji di rumahnya Pak Ustadz Kemet.
Kamu mah bukannya mau ngaji, Tut.
Tapi mau ketemu Sobri.
Biasa, sibuk sama Mas Suha lah.
Hebat ya Aceng.
Gak nyangka saya Kang Dadang. Kum.
Ah, si Aceng.
Mah sibuknya ngerayain.
Wah, lagi pada belanja nih bapak-bapak.
Iya, buat masak, Bu Dokter.
Jangan lupa, Pak.
Masak sayuran buat Deborah.
Emangnya bapak-bapak pada bisa masak ya semuanya?
Akum yang pinter masak, Bu Dokter.
Si Febri masih.
2 atau 3 hari lagi ya, Pak.
Itu tidak apa.
Ya udah kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak.
Soalnya saya mau ke rumahnya Mas Suha.
Lucu banget sih.
Lihat bapak-bapak belanja kayak gitu.
Setahun di sini malah lebih lucu.
Kalau kita lihat ibu-ibu yang belanja.
Wah, ini tidak benar ini, Kum.
Si Aceng pasti kesenangan ini.
Dikunjungin sama bu dokter.
Mesti diawasin.
Idan sekarang sudah banyak uang lagi.
Tapi bukan dari bisnis.
Tapi uang si Tatang yang dia pakai.
Belum tentu, Jang.
Bisa jadi dia memang punya bisnis.
Kita mesti kasih tahu si Tatang.
Jangan sampai dia ketipu.
Bisa jadi Kang Aceng sirik.
Mana ada orang sirik sama si Idan.
Apanya yang mau disirikin?
Kamu nggak percayaan.
Sobri teh gak bisa diandelin.
Saat Dede lagi butuh.
Kenapa atuh emak gak tanya?
Mak mah gak usil.
Astagfirullahaladzim.
kita pulang aja yuk
cek paling acing lagi pergi sebentar
Assalamualaikum.
anak muda ma
Paling Aceh.
Lagi pergi sebentar.
Tunggu aja lah. Iya.